Sembari berkaca-kaca, Dewi Hartati mengisahkan kondisinya. Ibu dua anak ini adalah satu dari
Ratusan ribu pekerja informal yang mengalami pemutusan hubungan kerja atau PHK akibat pandemi.
Corona. Sebulan sudah ia menganggur, hanya bertahan dengan sisa gaji yang tak seberapa. Saya juga bingung mau cerita gimana.
Soalnya kan itu cuma ada sisa gaji saya aja itu dibuat buat makan sehari-hari bapak saya sama anak saya juga. Terus.
Ya untungnya ada bantuan kayak ngasih sembako gitu, ya bisa buat nutupin makan gitu. Sebagai
Tulang punggung keluarga, Dewi harus memenuhi kebutuhan kedua anaknya dan ayahnya yang tengah.
Sakit. Tanggung jawabnya semakin berat karena ia tak memiliki simpanan dan sulit mencari pekerjaan.
Alternatif. Kini, Dewi hanya bergantung pada janji insentif pemerintah melalui skema Kartu Prakerja.
Ya, saya ikut program prakerja itu, saya baca-baca, terus saya ikut. Awalnya saya gagal, tapi saya nyoba.
Terus kan, terus akhirnya bisa saya ikut pelatihan, terus alhamdulillahnya saya udah dapat sertifikat.
Tinggal nunggu insentifnya keluar aja. Paling, tapi nunggunya sih paling katanya sih saya.
Baca seminggu sih 7 hari. Berbagai skema dilakukan pemerintah untuk mencegah meluasnya PHK.
Stimulus ekonomi bagi perusahaan hingga insentif melalui kartu prakerja pun digadang-gadang mampu.
Meringankan mereka yang terdampak PHK. Berbagai paket stimulus ekonomi ini diberikan kepada
Perusahaan yang memiliki komitmen untuk tidak melakukan PHK. Beragam jurus menekan gelombang PHK.
Tampaknya tak berjalan mulus. Angka pekerja atau buruh yang di PHK masih terus bertambah. Data
Kementerian Ketenagakerjaan per 20 April 2020 menyebut lebih dari 2 juta pekerja dari 100.
Ribu perusahaan dirumahkan dan di PHK selama pandemi corona. Pekerja di sektor usaha mikro,
Kecil dan menengah menjadi kelompok yang paling terdampak. Miladia Rahma, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.